Labbaik Allahumma labbaik. Inilah video amatir yang belakangan viral. Ratusan warga kampung
Bojongkoneng, Desa Telaga Murni, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, bersiap berangkat.
Umroh ke Tanah Suci yang difasilitasi oleh seorang pengusaha setempat. Sang pengusaha yang
Di jagat dunia maya dijuluki Sultan Bojongkoneng itu disebut-sebut bernama Agus Suhela yang memiliki
Usaha properti. Sejak videonya viral, sosok Agus Suhela, sang Sultan Bojongkoneng, belum muncul.
Ke publik. Sosoknya masih bersembunyi di balik bangunan rumah megah yang menjadi kediamannya.
Sebelum memiliki usaha properti, Sultan Bojongkoneng sempat menjadi kernet truk penyuplai batu bata milik.
Usaha orang tuanya. Nikah sama adik saya, ya dia.
Pertama yaitu jadi kenek, terus langsung dia bawa mobil sendiri, terus dia pengiriman ke proyek.
Ya terus lanjut dia, mungkin kali selama dia ingin ke proyek, dia mungkin jadi ingin jadi apa namanya.
Borong kecil-kecilan dah gitu di perumahan gitu. Sementara salah satu tokoh masyarakat Bojongkoneng.
Mengatakan Agus Suela juga pernah menggeluti berbagai bidang usaha. Pernah tukang foto apa tuh ada punya.
Dulu pernah punya kamera langsung jadi gitu ya. Jadi penghajatan nawar-nawarin jasa dia. Nah, pernah.
Pernah juga kayak gitu ya. Lama-lama karena punya basic adalah di bangunan dari bapaknya itu adalah.
Seorang pengusaha oleh pelansir dapat batu bata dan suka ngirim ke Jakarta, diikut itu tuh. Labbaik.
Sebagaimana diketahui, ratusan warga Kampung Bojongkoneng yang merupakan warga RT 01 dan RT 02.
Diberangkatkan ke Tanah Suci untuk ibadah umroh dengan gratis oleh Sultan Bojongkoneng. Aksi kedermawanan.
Itu disebut sebagai nazar sang sultan yang ingin memberangkatkan 1.000 warga ke Tanah Suci. Habis ya, Bismillah berkah.
Akhirnya saya diberangkatkan tahun 2021 dengan dua kloter sebanyak 120 orang. Alhamdulillah bagus.
Orangnya baik, sebanyak.
1.000 orang dia berjanji akan begitu. Selain memberangkatkan umroh, Sultan Bojongkoneng juga
Menanggung biaya pemulasaran jenazah bagi warga sekitar yang meninggal dunia. Tim Liputan CNN Indonesia.